Menurutnya, keluhan-keluhan penderita maag saat menjalankan ibadah puasa itu sebetulnya bisa dihindari.
Kekhawatiran banyak tokoh.
Lantas bagaimana dengan sampah taman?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
Kita sambut Neisha Dara.
Nah, sederhananya definisinya gitulah.
Biasa modal kita berapa belanjanya, sekarang dengan untung yang sama.
Sebelum dia main di NCAA itu Weber State terakhir kan.